Pak, Dewi itu berubah menjadi sosok wanita yang tangguh dan kuat, Pak.
Saya aja yang terlambat menyadarinya.
Kita semua terlambat menyadarinya bahwa keluarga itu adalah segalanya.
Tidak ada rumah yang lebih hangat adalah selain keluarga.
Tapi lebih baik terlambat.
Maaf Pak, saking gembiranya.
Kebetulan juga memang kita lagi butuh orang baru untuk ngurusin mesin.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak. Jadi saya juga bisa mulai besok?
Boleh kalau memang kalian nggak keberatan, bisa besok.
Ya Jo, ada apa?
Pesan Bapak, Pak Bos harap segera pulang, Pak Bos.
Ya kenapa sih kok penting banget? Emangnya ada apa sih?
Ya itu Pak Bos, ibu kabur Bos dari rumah Pak Bos.
Ya udah kalau gitu aku pulang sekarang ya.
Ah, maaf ya, aku harus pulang dulu sekarang.
Soal rumah sakit saya akan handle semuanya ya.
Sampai ketemu besok.
terus sih assalamualaikum
Bos lu baik banget ya.
Ganteng muda.
Ya, ibu ke mana ya?
Ibumu pergi, Su.
Tapi ayah nggak tahu dia pergi ke mana.
Mungkin dia malu setelah apa yang dilakukan sama kamu.
Aku tuh sebenarnya nggak ada maksud apa-apa.
Kamu nggak salah.
Bejo sudah cerita semua sama ayah.
Kamu gak usah khawatir.
Kamu gak salah, Suk.
Makasih banyak ya.
Jo, terima kasih ya. Sama-sama, Pak Bos. Saya permisi ya.
Biasa nganterin ibu. Jadi
Ke mana-mana selalu lewat sini sih, Pak Bos. Mana lagi sih, Ibu? Nggak coba.
Tapi HP-nya gak aktif.
Saya terpaksa ngomong yang sebenarnya sama Pak Imam.
Sebab saya nggak mau nanti Pak Bos yang difitnah gitu sama Ibu.
Enggak ada siapa pun yang salah.
Ibu juga nggak salah.
Sekarang yang terpenting kita cari ibu dulu.
Baik, Pak Bos.
Papa hari ini senang banget.
Kita bisa kumpul satu keluarga.
terima kasih pak
Termasuk kamu, Dewi.
Gimana dengan bekas luka kamu?
Sekarang udah membaik kok, Pa.
jangan lupa like share subscribe dan share ya
saya pikir suatu kali eng
satu apa nih
Kejar dunia kamu, cita-cita.
Kan sekarang udah ada Dewi di rumah yang nemenin Papa.
Iya, betul, Lisa.
Sekarang biar aku yang rawat Papa.
Kamu udah bebas lakuin apa aja.
Sebagai kakak lo, gue doain semoga lo itu enteng jodoh.
Siapa tahu aja di kantor baru.
Ntar ada laki-laki yang naksir dan tertarik sama lo.
Ya udah, Lisa berangkat ya, Pak. Ayo, Mas.
Hati-hati ya di jalan.
Baju aku udah rapi belum? Rambut-rambut aku udah.
Udah, Mas, udah keren kok.
Makasih ya kamu.
Nanti pulangnya langsung ke rumah ya.
Soalnya sekarang yang kangen sama kamu gak cuman aku.
Tapi dua orang.
Aku.
aku dan anak kita
Pesta.
aku dan anak kita
Ya Allah, alhamdulillah.
Berarti sebentar lagi aku akan jadi bapak.
Papa jadi kakek, Pa.
ya udah ya nanti kita ke rumah
ya udah aku jalan berangkat dulu ya
berangkat ya pak
Ya, Pak. Ya.
Apa mereka udah datang?
Sudah, Pak Bos. Saya lihat tadi.
Mas Roni udah mulai bekerja di.
Dan Mbak Lisa pun saya lihat udah beraktivitas.
Staf karyawan.

Kalau gitu nanti siang aku mau ngajak mereka makan.
Maaf, ada yang mau saya tanyakan, Pak Bos.
Ya soal mereka, Pak Bos.
Sebenarnya mereka itu siapa sih, Pak Bos?
Sepertinya Pak Bos mengistimewakan mereka, Pak Bos.
Ini rahasia ya.
Dan aku minta kamu jangan cerita ke siapa-siapa.
Baik, Pak Bos.
Mereka itu adalah.
Yang benar, Pak Bos.
Mereka kakak-kakak kandung aku.
Terus mereka udah tahu belum, Pak Bos?
Kenapa nggak dikasih tahu aja sih langsung gitu?
Aku bahagia lihat mereka senang.
Jadi aku nggak mau merusak semua itu dengan menceritakan ke mereka siapa aku sebenarnya.
Kalau aku tuh adalah adik kandung mereka.
aku itu ada luar biasa
aku adalah adik kandung mereka

Kalau gitu kamu bisa balik lagi bertugas.
Makasih ya.
Masakan aku nggak enak ya, Pak?
Bukan nggak enak.
Justru masakan kamu itu enak sekali, Wi.
Serius, Pak, enak.
Masakan kamu itu enak sekali.
Kayaknya kita harus cari investor, Wi.
Soalnya tanah Papa ada beberapa.
Jadi kita bisa bikin restoran di sana.
Hah, bener, Pak.
Mau bikin restoran buat Dewi.
Banyak ya, Pak.
Ya, maaf Pak, ini mereka Pak.
Mas Roni dan Mbak Lisa.
Yusuf manggil kami berdua.
Ya, silakan duduk.
Saya minta besok bawa ayah kalian ke sini.
Ayah kami kemari.